Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bekerja sama dengan Human Initiative dan Agile Innovation menyiapkan mobile laboratorium tes PCR di ibu kota.
Proyek ini mendapat dana dari penyedia hibah internasional, Nama Foundation, dan akan diserahkan pada Pemprov melalui Laboratorium Kesehatan Daerah atau Labkesda.
Mobil ini memiliki keunggulan dapat berpindah-pindah dan menjangkau masyarakat di lokasi yang jauh dari fasilitas kesehatan penyedia tes.
PCR. Dengan adanya mobil ini diperkirakan dapat menambah jumlah tes spesimen minimal 300 tes per hari.
Total sebanyak 3 unit mobil kontainer dengan ukuran tinggi 3 meter akan dapat melayani swab test secara gratis bagi masyarakat.
Dan saat ini mobil masih dalam proses pengerjaan dan selesai 90%.
Sejumlah 3.750 test kit dan peralatan lain masih dalam proses impor dari Amerika dan Inggris rencananya.
Mobil ini akan selesai akhir September.
Dan dapat digunakan awal Oktober. Kalau misalnya per kemarin itu sekitar 5.600-an testing spesimen per hari. Dan harapannya adalah dengan adanya 3 mobile lab ini bisa berkontribusi untuk menambah sekitar 300 sampai 1.000 testing per hari gitu. Jika dimaksimalkan dengan baik. Sesuai timeline, September minggu keempat kita harusnya sudah menerima barang-barang yang sekarang masih nunggu dari
Proses importasi dari Amerika.
Harapannya adalah setelah barang diterima, kita akan melakukan kalibrasi sistem.
Terus juga akan melakukan pelatihan kepada tenaga laboran.
Karena kita juga harus membuat SOP baru.
Karena kan kita belum pernah punya mobile lab yang seperti ini.
Sehingga SOP-nya harus disesuaikan.
Sekarang sedang dalam proses untuk uji kalibrasi.
Seperti yang tadi terakhir saya sampaikan.
Uji kalibrasi dengan Labkesda dan juga Dinas DKI.
Ada dua peralatan yang sekarang sedang kita impor.
Dan sedang dalam proses untuk diinstalasi di dalam mobile lab ini.
Yaitu perangkat ekstraktor dan juga PCR testnya.